Dua orang wanita ini bukan orang pertama yang tertipu saat mendatangi kantor polisi di Polsek Pekalongan Selatan.
Yang mereka kira sebagai kafe yang kerap didatangi muda-mudi.
Dalam video yang viral di Pekalongan, mereka terlihat malu dan menertawai diri sendiri.
Saat diberitahu bahwa lokasi yang mereka datangi bukanlah sebuah kafe.
Namun salah satu kantor polisi di Pekalongan, Jawa Tengah.
Kapolsek Pekalongan, Jawa Tengah, Kompol Basuki menjelaskan peristiwa yang viral tersebut bukan pertama kalinya terjadi.
Bahkan kerap terjadi hampir setiap malam minggu dan hari Minggu.
Menurut Kapolsek, pihaknya sengaja mendesain sedemikian rupa kantor Polsek Pekalongan sehingga terlihat layaknya sebuah kafe.
Tujuan awalnya agar anggota betah di kantor saat melayani masyarakat 24 jam.
Pihaknya juga ingin mengubah image masyarakat bahwa kantor polisi juga bisa menjadi tempat yang tidak menakutkan untuk didatangi.
Sebelum viral memang banyak masyarakat yang kecelek, dikiranya kafe.
Tadinya ini kebun pisang apa, kemudian kami berdayakan bikin minibar, kafe, dengan tujuan biar anggota itu ada di kantor.

Polisi ini juga memberikan layanan gratis kopi dan teh bagi warga yang datang dengan tetap mengedepankan protokol kesehatan.
Roby Bernardi, Pekalongan, Jawa Tengah.